Bocah lelaki berinisial MF usia 15 tahun ini nekat menikahi sang kekasih NS yang masih berumur 16 tahun.
Kedua sejoli yang masih duduk di bangku SMP ini melangsungkan resepsi pernikahan di Kelurahan Wiring Palanai, Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan pada Minggu 22 Mei lalu.
Sejumlah foto dan video yang diupload rekan dan keluarga mempelai saat menghadiri acara langsung viral dan memicu reaksi netizen di sosial media.
Alasan menikah muda dipilih oleh mempelai pria MF karena takut kekasihnya direbut orang lain.
Akad nikah dilangsungkan siri setelah tidak mendapat izin dari kantor urusan agama dan pemerintah setempat.
Pihak KUA mengungkap bahwa berkas mempelai sebelumnya sempat masuk ke kantor, namun berkas tersebut ditolak.
Selanjutnya acara pernikahan pun berlangsung tanpa sepengetahuan pihak KUA.
Pernikahan dua sejoli ini dinyatakan tidak resmi secara hukum.
Pihak pemerintah akan melakukan pertemuan dengan pihak terkait untuk menindaklanjuti pernikahan viral ini.